Seorang pria tiba-tiba jatuh saat membawa kendaraan bermotor.
Di perempatan kilometer 0 Yogyakarta pada Senin sore.
Tidak ada warga yang berani mendekat saat pria itu terjatuh.
Korban dipastikan meninggal dunia dan kemudian dievakuasi.
Oleh ambulans BPBD Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dengan protokol penanganan COVID-19.
Jenazahnya dibawa ke rumah sakit Dr. Sarjito.
Korban yang berinisial D merupakan pegawai honorer.
Di bagian kamar jenazah sebuah rumah sakit di Yogyakarta.
Seorang pria tanpa identitas tergeletak lemah.
Di sebuah taman di Pulo Gebang, Jakarta Timur pada Senin siang.
Seorang warga sekitar mengecek suhu tubuhnya.
Dan mendapati suhunya lebih dari 41 derajat Celcius.
Sehingga ada indikasi terpapar virus COVID-19.
Warga pun tidak berani mengevakuasinya.
Menggunakan kelengkapan alat pelindung diri atau APD.
Membawanya ke rumah sakit setelah warga melaporkan hal ini.
Ke kepolisian sektor Cakung.
Pemerintah setempat melakukan penyemprotan disinfektan.
Di lokasi kejadian pasca evakuasi.
Seorang pengemudi taksi online ditemukan tak bernyawa.
Di dalam mobil di halaman sebuah masjid.
Di Desa Tambak Sawah Waru, Sidoarjo pada Senin malam.
Petugas puskesmas tempat dengan menggunakan APD jas hujan.
Mengevakuasi jenazah ke Rumah Sakit Bayangkara.
Polda Jawa Timur di Surabaya.
Masih belum dipastikan apakah jenazah terpapar COVID-19.
Korban diketahui berinisial PN berusia 52 tahun.
Warga Bogor, Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.